Digelarnya Asian Games 2018 membuat jalur pedestrian atau pejalan kaki di Jakarta.
Semakin ditata supaya bisa menunjang gelaran Akbar Indonesia kali ini?
Ya, seperti apa kini tampilan dari jalur pedestrian Jakarta?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, April Sirait.
Selamat pagi, April. April, bagaimana situasi pedestrian pada hari ini?
Ya, selamat pagi Dea dan juga Rian.
Setelah tadi malam Indonesia berhasil menggelar acara opening ceremony yang luar biasa.
Untuk menyambut Asian Games 2018.
Saat ini saya berada di jalur pedestrian Tamrin Sudirman.
Di mana di jalur ini merupakan salah satu fasilitas yang juga disediakan.
Untuk menyambut perhelatan akbar olahraga bangsa-bangsa di wilayah Asia ini.
Dan di sini memang terlihat pedestrian walk-nya lebih lebar, sekitar lebih dari 2 meter.
Dan juga di sisi kanan dan juga kiri.
Memang terlihat beberapa tanaman yang ditanam di sini.
Untuk menambah keasrian jalan di sekitar area ini.
Dan ada juga yang menarik di pedestrian walk di area Sudirman dan juga Thamrin ini.
Di mana terdapat guiding yellow.
Di mana fasilitas yang memang dikhususkan untuk membantu warga di Jakarta.
Khususnya bagi penyandang abilitas untuk menggunakan fasilitas ini juga.
Rian dan juga Dea.
April, menarik kita lihat.
Bagaimana langkah Pemprov DKI Jakarta yang kemudian mengurusi secara teknis?
Untuk tetap membuat trotoar steril, April?
Ya, untuk hari ini memang tampak tidak steril.
Karena hari ini memang tepat juga perayaan Car Free Day.
Di mana masyarakat memiliki akses yang bebas untuk masuk ke kawasan ini.
Dan juga para pedagang.
Namun untuk hari biasa dimulai mungkin untuk besok.
Akan ada Satpol PP yang berjaga di sekitar kawasan ini.
Dan akan menertibkan.
Pedagang-pedagang yang berjualan di daerah ini.
Artinya memang pada hari biasa kecuali Car Free Day.
Daerah ini akan steril dari pedagang.
Tapi tidak steril dari pejalan kaki yang ingin menikmati fasilitas.
Yang telah disediakan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini.
Baik, April, kalau hari ini mungkin bebas ya.
Karena pedagang boleh berdagang karena Car Free Day.
Tapi kalau seandainya di hari-hari biasa.
Apa langkah antisipasi yang dilakukan?
Karena biasanya masih kita melihat juga ya, tidak trotoar-trotoar di Jakarta masih belum bebas.
Dari para pengendara kendaraan bermotor.
Seperti apa langkah antisipasinya supaya memang trotoar diperuntukkan
Bagi pejalan kaki ini memang benar-benar bagi pejalan kaki ya, April?
Ya, untuk membangun kesadaran masyarakat.
Untuk mensterilkan wilayah yang memang dikhususkan bagi pejalan kaki.
Memang pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan bekerja sama dengan Satpol PP.
Untuk menertibkan warga yang memang tidak tertib aturan.
Artinya memang pada hari-hari biasa patroli akan dilakukan lebih ketat lagi.
Sehingga jalur yang memang dikhususkan untuk pejalan kaki ini.
Dapat memenuhi fungsinya sebagai fasilitas yang memang khusus disediakan bagi pejalan kaki.
Baik, langkah antisipatif akan dilakukan oleh Satpol PP di Provinsi DKI Jakarta.
Untuk bisa mensterilkan pedestrian selama Asian Games berlanjut.
Ya, dan setelah Asian Games lanjut juga.
Terima kasih, April.
Sirait, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan langsung dari Jakarta.